Kamu. Prabu dan Wisnu, ngapain mereka di rumah sakit ini? Harus ke mana lagi aku? Ke mana-mana nggak ada yang mau terima lamaran kerjaku. Kalau aku nggak segera dapat kerja, bagaimana aku membiayai hidupku?
Sebaiknya aku coba ke tempat lain.
Siapa tahu ada kerjaan untukku.
Kenapa berlanjut gini?
Pusing sekali ya Allah.
Ya, nanti depan situ ya.
harus dibawa ke rumah sakit bang
Bantu saya turun ya, Pak. Ya, Mbak.
Ya.
Ya.
Ini, Sus. Makasih ya, Bu.
Jadi Bu, untuk proses selanjutnya,
Ibu harus membayar uang muka untuk perawatan dan tindakan medis Mbak Amira.
Ini Bu perinciannya.
Ya Allah, Sus.
Sebanyak ini, Sus.
Ini untuk apa aja ya?
Karena keadaan anak ibu cukup parah.
Tindakan medisnya juga tergolong berat, Bu.
Kalau kami tidak melakukan tindakan itu, anak ibu mungkin nggak selamat.
Dari mana saya dapetin uang 5 juta?
Atau ada cara lain?
Nggak usah khawatir.
Biar saya aja yang nanggung ya. Udah.
Udah, nggak apa-apa.
Suster, ini kartu kredit saya.
Maaf Mas, transaksinya ditolak.
Apa Mas punya kartu yang lain?
Maaf Mas, yang ini juga.
Mesin ini nggak rusak?
Kok kartu kredit gue bermasalah ya?
Maaf banget, Bu.
Saya belum bisa bantu.
Nanti saya cari jalan yang lain.
Terima kasih ya, Rizky.
Suster bisa kasih keringanan buat saya, Sus?
Ibu, kami kasih waktu sampai besok.
Cuman itu jalan yang terbaik yang bisa saya usahakan.
Ya, Sus. Terima kasih banyak ya, Sus.
Kantor dulu.
Untuk urus-urus ini saya bingung kartu kredit saya kenapa diblokir.
Kondisi Amira bisa stabil.
Amira harus operasi. Ya Allah.
Kok kamu kaget sekali dengar si Amira anak gembel itu sakit?
Karena dia anaknya Iksan.
Atau karena dia adalah laki-laki yang sangat kamu cintai itu, ya?
Dan sangat khawatir, bener kan?
Kak Lena, kalian aku bisa berpikiran kayak gitu sih?
Aku kan kenal, Kak, sama Amira. Kita semua juga kenal.
Wajar dong kalau kita khawatir.
Sama aja halnya kalau Arman atau Surti sakit, kita kan semua khawatir, Kak.
Kamu memang paling pintar bersandiwara.
Ya Allah, semoga Amira baik-baik saja.
Lindungi dia ya Allah.
Aku harus ke rumah sakit.
Aku harus pastikan sendiri keadaan Amira.
Aku harus lihat dia dengan mata kepalaku sendiri.
Pak, tolong komplainin ke bank, Pak.
Kebetulan tadi saya pakai kredit card saya tiba-tiba ditolak.
Dan tadi emang saya butuh banget, tiba-tiba nggak bisa dipakai lagi.
Sebenarnya rekening Bu Leni, kamu dan semuanya sudah dibukukan hari ini.
Dibekukan gimana, Pak? Kok bisa?
Perusahaan ini terlilit banyak hutang.
Dan perusahaan ini terancam bangkrut.
saya ada di malam
Tadi Bapak ditemukan pingsan di jalan, Pak.
Mungkin karena kepanasan dan kondisi Bapak tidak fit.
Tapi Bapak tidak usah khawatir.
Saya sudah periksa Bapak dan tidak ada yang serius. Setelah ini
Bisa pulang dan beristirahat di rumah.
Orangnya ada di luar, Pak.
Terima kasih, dok.
Kayaknya sebaiknya aku pergi dari sini aja deh.
Kalau bapak itu sampai tahu aku yang nolong,
Ya, sebaiknya dia nggak usah tahu kalau aku yang nolong.
Kalau sampai dia nanti ketemu aku.
Tadi kata dokter ada di sini.
Kenapa nggak ada orangnya?
Aku kenal tidak sama orang itu?
Kenapa dia pergi begitu aja?
Ngaku, Wisnu. Kamu sengaja menjebak Amira dan membuat dia
Ingin mencelakai kamu.
Prabu dan Wisnu.
Ngapain mereka di rumah sakit ini?
Jadi benar kamu yang mencelakakan angkot itu.
Nggak habis-habisnya bikin perbuatan.
Gak ada hubungannya.
Benar kamu jebak Amira.
Kamu sengaja buat Amira celaka, kan?
Kamu sengaja mencelakakan Amira, kan?